Ini dia yang baru-baru ini viral di media sosial.
Sejumlah warga mengejar pelaku tabrak lari.
Bukannya berhenti, pengemudi justru tancap gas dengan kecepatan tinggi.
Sepeda motor yang baru saja ditabraknya ikut terseret mobil.
Satu dari dua korban sempat terseret sejauh 200 meter saat tertabrak mobil pelaku.
Warga marah dan beramai-ramai mengejar mobil sedan hitam yang terus melaju.
Aksinya membahayakan pengguna jalan lain dan berpotensi terjadi kecelakaan kembali.
Video yang tersebar sejak hari Minggu lalu ini terjadi di Kota Bandung, Jawa Barat.
Mobil akhirnya berhasil dihentikan setelah seorang warga memecahkan kaca belakang.
Setelah diamankan, sopir wanita diserahkan kepada polisi yang datang ke lokasi.
Pelaku telah diamankan dan Satlantas Polrestabes Bandung masih melakukan penyelidikan intensif.
Ya, kita masih dalami ya untuk kondisi dari perempuan tersebut, ya, karena memang ada hal-hal yang memang panik atau segala macamnya, memang kita masih dalam proses penyidikan.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini. Polisi juga memeriksa sejumlah saksi untuk proses penyelidikan.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.